Inilah Jakartaku yang indah dengan moda transportasi yang semakin mudah.
Jalur pejalan kaki yang ramah menghadirkan kenyamanan bagai rumah.
Bangunan megah menghiasi ragam warisan bersejarah.
Di sinilah tempat beragam kebudayaan melegenda.
Menjadi daya pikat mempesona yang terukir sejak lama.
Ciri khasnya yang tetap lestari, melekat dalam hati, hari ini dan nanti.